Keputusan yang sudah diambil oleh Menteri Ad Interim, Menteri Agama Pak Muhadjir Effendy.
Dan tentu saja dengan adanya keputusan ini, maka kami sangat terbuka untuk semua pihak memberikan masukan-masukan.
Memberikan arahan-arahan baik dari Kemenag maupun tokoh-tokoh agama.
Kita pastikan kita berikan yang terbaik untuk anak-anak bangsa.